Belakangan ini beberapa daerah di Jawa Barat terjadi bencana alam, seperti yang terjadi di Sukabumi.
Pada Senin 21 September lalu, banjir bandang terjadi karena intensitas hujan tinggi dan meluapnya Sungai Citarik dan Cipeucit.
Akibatnya dua orang dinyatakan meninggal dunia dan satu orang dinyatakan hanyut dan dalam proses pencarian.
Hujan deras disertai angin kencang juga terjadi di Desa Cibunian, Pamijahan, Kabupaten Bogor pada Selasa 22 September 2020 lalu.
Akibatnya belasan rumah warga rusak dan terendam banjir.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Bandung, potensi bencana serupa bisa terjadi di 25 kabupaten kota lainnya di Jawa Barat.
Pasalnya, menurut BMKG Bandung, saat ini Jawa Barat pada masa pancaroba atau masa peralihan dari musim kemarau ke musim hujan.
Di mana risiko cuaca ekstrim cukup besar.
Di masa pancaroba, potensi cuaca ekstrim itu meningkat.
Jadi cuaca ekstrim itu adalah kondisi.
Cuaca yang disebabkan karena adanya awan cumulonimbus atau awan yang gelap berlapis.
Nah, umumnya awan cumulonimbus ini terbentuk karena konvektif atau pemanasan lokal.
Sehingga terbentuk awan yang berlapis-lapis di suatu tempat dan karakternya adalah lokal.
Jadi hanya beberapa wilayah berpotensi terjadi hujan yang lebat, durasinya singkat dan juga disertai angin kencang ataupun petir.
BMKG memprediksi cuaca ekstrim yakni
Hujan lebat dengan durasi singkat akan terus terjadi di Jawa Barat dalam sepekan ke depan, terutama wilayah selatan.
Oleh karenanya warga diminta untuk waspada.
Sementara itu, Badan Penanggulangan Bencana atau BPBD Jabar telah memetakan wilayah rawan bencana di Jawa Barat.
Dari 27 kabupaten kota, 14 di antaranya adalah zona rawan, seperti kawasan Garut, Sukabumi, Bogor, Cianjur, dan Tasik.
Selain dari pemerintah, warga juga diminta sigap untuk menangani potensi kebencanaan.
Mulai peduli terhadap perakiraan cuaca.
Jadi data-data cuaca, informasi berita di cuaca itu menjadi perhatian.
Yang ketiga, kalau memang kondisinya memang bermukim di area misalnya sekitar sungai di kanan.
Ataupun di dataran yang cekung gitu, yang memang kondisinya rawan banjir.
Maka bisa secara mandiri membuat alat ukur ketinggian air.
Yang dari situ mereka dari pengalamannya akan terlihat kalau di garis mana.
Strip artinya sudah mulai harus mengevakuasi barang-barang, orang tua, bayi yang rentan gitu.
Nanti kalau efek mana memang harus dikolongkan.
Kemudian mengetahui ke mana jalur evakuasi, di mana titik kumpul.
Nah itu untuk daerah rawan bencana semuanya sebenarnya sudah kami set up.
BPBD Jabar menambahkan, dalam upaya mitigasi bencana di tengah pandemi,
BPBD sudah membuat sejumlah skenario penanganan.
Salah satunya adalah menambah kapasitas pengungsian lebih besar dari sebelumnya.
Jika terjadi bencana besar dan membutuhkan tempat evakuasi atau penampungan. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa.